Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Di tengah suasana yang semakin menghangat jelang referendum Kaledonia Baru.
Untuk menentukan nasib sendiri dari Prancis pada 4 November 2000.
Pemerintah Indonesia melalui Konsulat Jenderal Republik Indonesia atau KJRI Numea.
Melakukan sebuah pagelaran angklung bertajuk Angklung Pour le Harmonie.
Atau angklung untuk harmonisan di Taman Kota Numea, Sabtu pagi.
Persiapan angklung Full Harmony dilakukan sejak Agustus 2018 lalu.
Sejumlah 500 angklung dipesan khusus ke Saung Angklung Ujo, Bandung.
Dan dikirimkan ke negara lautan Pasifik ini.
Seniman angklung asal Bandung Yayan Mulyana juga didatangkan untuk beraksi di acara itu.
Angklung-angklung yang datang dalam keadaan belum tertata itu.
Kemudian dirangkai di KJRI Noumea.
Untuk mengawali rangkaian acara.
Dilakukan kick-off permainan angklung yang digelar di Mount Door.
Sebuah kota kecil di samping ibu kota Noumea.
Puluhan anak sekolah dasar dikumpulkan di gedung pusat kebudayaan kota itu.
Guna bermain angklung untuk pertama kalinya.
Kemeriahan dan keunikan acara itu mendapat sambutan media massa lokal.
Hari yang ditunggu-tunggu pun tiba.
Satu persatu warga dari berbagai tempat di Kaledonia Baru.
Mendatangi taman kota bernama Place de la Musique itu.
Termasuk Komisaris Tinggi Perwakilan.
Pemerintah Prancis di Kaledonia Baru, Thierry Lataste.
Perwakilan Vietnam, Jepang, Italia, Swiss, hingga Amerika.
Di deretan penonton, penduduk Kaledonia Baru dari berbagai etnis.
Seperti Kanak, Eropa, Indonesia, Vietnam, hingga Jepang.
Terlihat hadir untuk menikmati angklung.
Tarian Bali dan Papua dipilih sebagai pembuka angklung Full Harmony.
Lalu dilanjutkan dengan aksi dari Vietnam dan China.
setelah itu dilanjutkan dengan angklung yang berbeda
Aksi angklung yang dikomandoi oleh Yayan Mulyana.
Grup-grup angklung yang dimainkan oleh warga dari berbagai etnis.
Menjadikan pagelaran ini berbeda.
Bahkan, tak sedikit pengunjung yang larut dalam tarian di lokasi pagelaran.
Puncak acara ini adalah dibagi-bagikannya 500 angklung dari Indonesia.
Untuk dimainkan bersama-sama.
Ibu kota Noumea pun tenggelam dalam alunan musik angklung yang harmonis.
Seperti harapan harmonisasi warganya menjelang referendum mendatang. Ini.
Menunjukkan bahwa ada harmoni baik independentis maupun loyalis.
Dari semua etnis yang ada di New Caledonia.
Bahwa ini juga setidak-tidaknya turut membantu menyatukan harmonisasi.
Antara semua etnis yang ada di New Caledonia.
Waktu kita sampaikan bahwa ini adalah Bhinneka Tunggal Ika di Indonesia.
Kalau di sini adalah Unity dans Diversité.
Sama New Caledonia juga seperti itu.
Komisaris Tinggi Perwakilan Prancis untuk Kaledonia Baru,
Thierry Lataste menilai semangat persatuan dan keberagaman.
Tampan dalam acara ini menyenangkan bagi semua orang.
Apalagi hampir semua orang dari berbagai latar belakang ikut berpartisipasi.
C'est un grand succès, j'étais inquiet.
En début de matinée parce que la météo n'était pas tout à fait avec nous. Et
Finalement, il y a eu beaucoup de monde, beaucoup de participation.
Et une vraie joie dans l'unité et dans la diversité.
Merci. Et j'en suis convaincu.
Puisque vous avez su attirer dans un pays où les communautés
Diverses, tout le monde était là. Hein. Il y avait
Des Kanaks, il y avait des gens de la communauté indonésienne.
Il y avait des Vietnamiens, il y avait des Chinois.
Et tout le monde était dans l'harmonie autour de la musique.
Bagi pengunjung, alat musik angklung meninggalkan kesan mendalam.
Keduanya bahkan ingin terus bermain angklung.
Très agréable de partager ce moment de musique. Moi, j'aime bien la musique. Donc, c'était bien de découvrir. On avait déjà découvert une fois il y a quelques mois au consulat.
C'était bien de voir une
Différente avec plus de monde.
kita sudah pernah menemukan

dengan lebih banyak orang